Di tengah euforia dimulainya program vaksin booster,
Lembaga Survei Indikator Politik Indonesia menemukan satu fakta yang menarik.
Dalam survei yang dirilis pada 9 Januari yang lalu.
Ditemukan jika mayoritas responden tidak setuju dengan program vaksinasi COVID-19 dosis ketiga.
Lalu seperti apa pemerintah merespon temuan tersebut?
Dan bagaimana sebenarnya mekanisme pelaksanaan vaksin booster yang sudah dimulai pada hari ini.
Kita akan diskusikan pada malam hari ini bersama dengan tiga narasumber yang bergabung dari luar studio.
Ada Pak Maksi Rein Rondonuwu, Dirjen Pencegahan dan Pengendalian Penyakit Kemenkes RI.
Ada Ibu Mas Dalina Pane, Kabid Pengembangan Profesi Perhimpunan Ahli Epidemiologi Indonesia.
Dan juga Bung Kennedy Muslim, peneliti utama dari Indikator Politik.
Selamat malam Pak Maksi, Bu Mas Dalina, Bang Kennedy, apa kabar?
Selamat malam, alhamdulillah baik.
Malam Pak Maksi.
Kita melihat hari ini sudah mulai ada euforia vaksin booster ya, Pak Maksi.
Jadi persisnya apakah mekanisme
Ini pemberian vaksin booster akan sama, Pak, dengan pemberian vaksin yang sebelumnya.
Atau kemudian ada yang berbeda dalam program vaksin booster secara gratis ini?
Ya, kalau dilihat ya, jadi.
Skema pemerintah masih sama.
Yang pertama, arahan Pak Presiden bahwa vaksinasi booster ini gratis.
Untuk keselamatan masyarakat Indonesia.
Yang berikut lagi bahwa memang vaksinasi booster ini hanya diberikan untuk 18 tahun.
Dan diprioritaskan untuk tahap pertama untuk lansia dan ya, masyarakat rentan, terutama yang mengalami imunokompromis.
Jadi, tapi pelaksananya pada prinsipnya sama.
Bisa dilakukan di.
Di puskesmas dan rumah sakit.
Tetapi bisa juga bekerja sama koordinasi dengan Dinkes untuk melakukan.
Masih seperti pada pemberian dosis primer, dosis 1 dan dosis 2.
Pak Maksi, mekanismenya hampir sama berarti dengan pemberian vaksin yang sebelumnya.
Tapi ada kategori yang menjadi.
Sasaran utama ya Pak, lansia atau seperti apa?
Atau kemudian masyarakat umum juga bisa mengakses dengan sendirinya?
Jadi seperti saya katakan tadi, memang vaksinasi booster di
Hanya untuk 18 tahun ke atas.
Tahun ke atas.
Dan prioritas itu pada lansia dan masyarakat rentan.
Dan selanjutnya semua masyarakat.
Yang sudah 18 tahun ke atas dan sudah divaksinasi lengkap.
Menurut jenis vaksinnya, jadi kalau ada yang dua dosis, ada yang satu dosis.
Seperti Johnson Johnson hanya satu dosis.
Dan jaraknya itu antara dosis 2 sampai booster itu berjarak minimal 6 bulan.
Itu sudah dikatakan eligible untuk mendapat vaksinasi.
Jadi jaraknya 6 bulan ini yang penting untuk publik juga tahu.
Sehingga tidak banyak yang kemudian bertanya-tanya lagi.
Bu Mas Dalina, polanya masih mirip dengan pemberian vaksin yang sebelumnya?
Juga dengan ada target-target sasaran utama terlebih dahulu.
Di atas 18 tahun dan juga lansia dan lain sebagainya.
Bagaimana Anda melihat program vaksin booster yang sudah dimulai pada hari ini?
Di sejumlah daerah sudah melaksanakan vaksin booster?
Ya, itu merupakan satu intervensi yang cukup baik.
Apalagi tujuannya adalah untuk mengantisipasi kalau satu saat terjadi kenaikan kasus.
Karena Omikron yang saat ini sedang bersirkulasi di global.
Walaupun saya kira kita harus sekuat tenaga mencegah penyebaran Omikron itu di pintu-pintu masuk kita.
Tetapi catatan kami tentang vaksinasi ini adalah sebaiknya kita lebih mengejar target vaksin.
Tetapi kalau booster ini diberikan kepada kelompok beresiko tinggi, kami sangat setuju sekali.
Karena mereka yang sebenarnya paling membutuhkan itu.
Dan tentu juga prasyaratnya juga banyak ya.
Tidak semudah semua orang ingin vaksin.
Tapi kami melihat bahwa di perkotaan animo untuk mendapatkan vaksin ketiga atau booster ini cukup tinggi.
Sudah banyak orang yang mencari-cari walaupun mereka belum menjadi target vaksin sebenarnya.
Nah, ini yang harus dikomunikasikan kepada mereka bahwa saat ini prioritasnya masih kepada usila.
Mereka yang imunokompromis atau ada gangguan imunitas dan juga yang sudah divaksin 6 bulan lalu ya.
Lebih dari 6 bulan. Nah, ini yang harus dikomunikasikan.
Supaya tidak terjadi salah di dalam pemberian ya.
Pemberian vaksin karena banyak animo masyarakat yang ingin juga mendapatkan booster ketiga.
50%. Nah, itu dulu yang dicapai.
Baru kemudian kita beralih pada booster ketiga.
bu mas zalina kalau kemudian ini dilakukan secara bersamaan
meskipun ini diberikan kepada kelompok beresiko tinggi
Meskipun di luar ada yang target-target utama ya.
Mengapa Anda melihat bahwa yang target yang awal dulu yang harus diselesaikan?
Lalu kemudian juga menyusul vaksin booster.
Apakah ini nanti berpengaruh terhadap jangkauan vaksinasinya?
Atau kalau kemudian dilakukan secara bersamaan bisa mungkin agak berantakan begitu?
Kalau berantakan mungkin tidak ya.
Karena teman-teman di lapangan itu sudah, apalagi kalau melalui puskesmas ya.
Melalui sistem vaksin yang sudah biasa dilakukan.
Itu datanya insya Allah tidak berantakan.
Tetapi persoalannya adalah mereka-mereka yang belum akses terhadap vaksin ini.
Itu juga memiliki hak untuk mendapatkan perlindungan.
Nah, ini yang harus dikejar dulu untuk mencapai herd immunity.
Sekalipun ada banyak orang yang menyatakan kita saat ini sudah super imunitas dan lain-lain.
Tetapi itu terminologi itu sebenarnya secara epidemiologi tidak ada ya.
Terutama untuk menciptakan herd immunity, semua orang memang harus mendapatkan akses yang sama terhadap vaksin.
Jadi equity, equality, dan non diskriminatif itu penting untuk vaksin.
Jangan sampai karena ada booster ketiga kemudian hak mereka menjadi terhambat karena banyak orang menyerbu booster ketiga ini.
Oke, Pak Maksi, bagaimana menjawab soal ya bahwa vaksin booster tetap berjalan,
Tapi kemudian yang target yang awal dulu ini yang belum selesai juga harus diselesaikan.
Ya, sahabat kita juga Bu Magdalena Pane. Jadi.
Untuk vaksin primer kita tetap kejar.
Tadi disampaikan memang dari total populasi.
Ya, karena memang ya kan tidak semua penduduk kita vaksinasi.
Ya, di bawah 4 tahun sekarang belum bisa.
Di antara 5 sampai 11 baru mulai.
Kenapa ini harus kita mulai dan Pak Presiden?
Karena yang paling penting, orang-orang yang sudah mendapatkan vaksinasi 6 bulan lalu, sudah mulai Januari sampai dengan Juni,
Itu dalam penelitian efektivitas vaksin antibodinya sudah mulai sesudah 6 bulan.
Ini harus kita perbaiki, kita tingkatkan lagi.
Sehingga orang yang sudah vaksin duluan pada 6 bulan lalu, Januari sampai Juni tahun ini.
Itu mendapatkan antibodi tambahan lagi.
Kita perbaiki lagi.
Sehingga apa namanya, kalau itu ada ya serangan varian apa pun, kita ya yang sudah vaksin duluan itu mampu lah.
Hadapi, ya kalau kena atau yang sudah divaksin itu rata-rata OTG dan gejala ringan.
Jadi tujuannya seperti itu.
Dan memang kami tidak menghentikan untuk vaksinasi primer.
Tetap jalan itu.
Dan itu justru target Pak Presiden akhir tahun, hampir semua provinsi tinggal 3 yang belum dosis 1 70%.
Itu dikejar terus.
Jadi tidak dibatasi.
Harusnya semua sasaran itu memang harus divaksin.
Itu dosis primernya.
Oke, jadi berjalan paralel ya Pak Maksi.
vaksin yang sebelumnya dengan vaksin booster yang sekarang
Saya mau ke Bang Kennedy Muslim dari Indikator Politik.
Ini ada temuan menarik juga, mungkin bisa sebagai bahan evaluasi juga pembahasan kita bersama.
Bung Kennedy ini menolak program vaksinasi booster.
Apa isi penelitian dan juga hasil survei ini? Ya, benar Bang Reinhard. Jadi dari data survei nasional kami di bulan Desember lalu, yang kita rilis di awal bulan Januari kemarin, penjelasan utama terkait tingginya tingkat resistensi atas vaksin booster ini, di mana 54,8% responden menyatakan kurang atau tidak setuju dengan program vaksinasi booster dan 41,2% yang setuju. Ini

Dengan survei sebelumnya sewaktu bergulirnya program vaksinasi pertama dan kedua. Jadi di lembaga kami secara rutin melakukan evaluasi terhadap program vaksinasi pemerintah, di mana
Pada saat puncak gelombang kasus varian Delta di bulan Agustus, saat itu resistensi terhadap program vaksinasi itu mencapai hampir 40% responden gitu, yang menyatakan tidak bersedia untuk divaksin. Alasan yang dikemukakan ketika itu tentu saja didominasi oleh alasan kekhawatiran akan efek samping vaksin gitu. Jadi seiring dengan masifnya roll out dari program vaksinasi pemerintah.

Tanggapan dari Anda soal temuan survei dari Indikator Politik yang menyebut atau menemukan bahwa mayoritas responden justru 50% lebih menolak program, tidak setuju dengan vaksin booster ini.

perempuan terutama yang berkeluarga ibu rumah tangga cenderung resisten terhadap program vaksin booster ini
dan juga dari sisi latar belakang pendidikan dan pendapatan
Bagaimana efek samping itu yang kerap kali ini mungkin membuat masyarakat menjadi takut. Itu tampaknya masih menjadi kendala juga di program vaksin booster ini, yang temuan dari Mas Kenny dan kawan-kawan. Ya benar sekali, kami sudah antisipasi itu. Oleh karena itu kami sudah melakukan research bersama dengan UI, UNPAD, dengan melibatkan beberapa rumah sakit di beberapa lokasi, dan kami melakukan bagaimana seperti yang kencang sekali dulu kan, KIPI-nya agak berat itu, ya banyak ya kena ya, itu AstraZeneca dan Moderna. Moderna. Jadi begitu kami lakukan, teman-teman melakukan penelitian, hasilnya ternyata untuk booster dengan half dose, setengah dosis dan satu dosis itu hampir sama manfaatnya, 31 sampai 36 kali menyebabkan perbaikan daripada
Antibodi. Jadi mudah-mudahan dengan half dose ini KIPI-nya itu hampir boleh dibilang diminimalisir untuk kejadian ikutan pasca imunisasi. Itu yang akan kami sampaikan nanti ke masyarakat, nggak usah khawatir karena vaksin yang akan kita berikan untuk booster ini adalah jenis memang vaksin yang heterolog. Jadi kalau Januari ini baru ada Sinovac vaksin primer dan nanti vaksin boosternya itu antara AstraZeneca dan Pfizer. Bisa pilih di antara dua itu, tapi half dose, setengah dosis. Jadi kalau setengah dosis kami harapkan itu KIPI-nya itu akan ringan. Kejadian ikutan pasca imunisasi. Oke.
Bu Mas Dalina, saya ke Bung Kennedy lagi. Ada tambahan dari Anda, Bung Kennedy, juga ini hasilnya menarik juga karena ada 63,2% kurang setuju terhadap vaksin terhadap anak ya? Ya, benar. Jadi balik lagi dari latar belakang sosiodemografi yang resisten terhadap vaksin booster dan juga vaksin pertama dan kedua terhadap anak itu ya didominasi oleh ibu-ibu ya, karena toleransi terhadap resiko dari secara sosial psikologi itu ibu-ibu mungkin memiliki toleransi terhadap resiko yang
Jauh lebih rendah daripada bapak-bapak ya, ayah. Jadi saya itu hal yang logis karena kekhawatiran akan efek samping vaksin yang mungkin akses informasi mereka belum mendapatkan.
Akses informasi yang cukup terhadap efek dari vaksin ke anak mereka gitu. Oke. Jadi akses terhadap informasi sehingga sekali lagi bagaimana pemerintah menyampaikan, mengkampanyekan.

Yang beredar dibandingkan dengan KIPI-nya. Karena di banyak media, baik media sosial maupun media elektronik, itu yang banyak atau yang naik ke permukaan itu KIPI-nya, terutama KIPI berat. Jadi satu dua kasus kemudian itu diulang-ulang di berbagai media dan itu cukup membuat para ibu menjadi lebih khawatir. Oke, baik Bu Mas Dalina, kita di luar

Menghitung sudah cukup kalau itu diberikan untuk sasaran yang tadi ya, di atas 18 tahun. Soal vaksinasi mandiri yang disebut dengan vaksin gotong royong yang lalu, mereka juga gratis kan, tidak berbayar. Bukan yang bayar badan usaha. Jadi masyarakat tidak berbayar. Itu lagi dalam pengkajian, jadi belum ada keputusan. Oke. Baik, Pak Maksi, kita break dulu. Saya jeda, saya akan tanya juga ke Pak Maksi bagaimana dengan prioritas daerah. Apakah ada juga daerah yang menjadi prioritas dalam vaksin booster ini yang tengah dilakukan?

Memang itu kan juga selalu ada ya Bu Mas Dalina, kuota vaksin di setiap daerah itu berbeda-beda? Ya, kalau kuota tentu Pak Maksi yang apa namanya punya petanya ya, mana wilayah-wilayah yang harus dikirimkan vaksin. Tapi catatan kami adalah baiknya mekanisme vaksin ini berjalan dengan mengikuti mekanisme vaksinasi yang normal gitu ya, yang biasa teman-teman di
Lapangan lakukan sehingga potensi untuk terjadinya expire ya di beberapa daerah itu bisa dikurangi. Kita sudah susah untuk akses terhadap vaksin karena kita bukan negara produsen vaksin, sehingga kalau ada yang expire kemudian tidak bisa kita
Gunakan itu rasanya sayang sekali. Ya, oke. Saya ke Bung Kennedy, dari Anda, bagaimana selain kemudian ada
namun saya rasa itu bukanlah faktor yang dominan dalam hal resistensi terhadap vaksin
Lansia justru animonya, euforianya tinggi ya dari potret yang dilakukan oleh survei Indikator. Kalau daerah-daerah bagaimana potret yang ditemukan dalam survei? Ya, yang menarik di sini ada berkelindan antara basis pemilih Pak Jokowi dengan approval terhadap program vaksinasi ya. Jadi kita menemukan
baik faktor efek samping ya ternyata juga masih mungkin mempengaruhi dan juga divaksin booster ini

kita break terlebih dahulu kami akan segera kembali
Bung Kennedy, apa yang ingin Anda sampaikan? Ya, tentu kami harapkan masyarakat percaya bahwa pemerintah menjamin vaksin yang disediakan vaksin yang aman dan vaksin yang tentu punya efektivitas yang baik untuk melindungi rakyat Indonesia. Oke. Baik, mudah-mudahan program vaksin booster ini berjalan dengan lancar dan juga capaian di vaksin yang sebelumnya juga terus dikejar Pak Maksi dan juga semua pihak.
Kita menunggu bagaimana program vaksin booster ini akan berlangsung ke depan.
Terima kasih banyak untuk diskusi yang menarik malam hari ini.
Mudah-mudahan bisa menambah perspektif dan juga masukan bagi semua pihak dalam program vaksin booster.
Terima kasih banyak Pak Maksi, Bu Mas Dalina, Bung Kennedy.
Terima kasih, selamat malam, sehat selalu.
Reinhard. Sehat semua ya.